Bunga-bunga berwarna-warni menarik ini semua bisa dikonsumsi.
Tekstur, aroma, dan rasanya yang unik menjadikan bunga ini populer sebagai bahan pelengkap di dunia kuliner.
Namun menanam bunga yang layak dikonsumsi atau edible flower ini tidaklah mudah.
Karena ditanam untuk dikonsumsi, pembudidayaan bunga ini harus bebas dari residu racun, termasuk pestisida.
Sejak proses persemaian benih hingga masa panen, bunga ini tidak boleh tersentuh zat-zat kimia berbahaya. Nggak sembarang bunga bisa kita makan, asal petik makan gitu aja, Bu. Enggak, karena kalau kita nggak yakin dengan cara budidaya mereka, sebaiknya tinggalkan. Kalau di bunga gampang kok. Banyak bunga yang edible jenisnya. Tapi kalau
Kita juga nggak yakin, ya udah tinggalin aja. Berarti ini saya bisa makan ini? Bisa, bisa banget. Boleh nggak nih saya petik? Boleh, boleh. Yang mana nih Bu kira-kira? Bebas mau yang mana? Apanya nih saya makan nih? Ini kayaknya cantik banget buat untuk saya makan. Bunganya. Ya, dipetikin ya. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.